Hampura Gusti Ratu.
Kunaon teh Gusti bisa ada di sini?
Panjang sekali ceritanya, Lengser.
Apakah ini kampung halamanmu?
Dan gubuk saya teh.
Ada di sana, Gusti Ratu.
Tapi punten, gubuk.
Kalau begitu, bolehkah
Aku menumpang istirahat.
Saya mah teh pelayan.
Didatengin junungan saya.
Aduh, senang sekali.
Sok atuh Gusti kalau tidak keberatan.
Silakan Gusti Ratu.
Sebaiknya kita istirahat dulu di sini.
Untuk memulihkan kekuatan kita.
Dan menyembuhkan Anggini.
Tidak, kita harus pergi sejauh-jauhnya dari sini.
Akan bahaya kalau kita bertemu dengan Raden Surawisesa lagi.
Mau ke mana lagi?
Sebaiknya kita kembali ke Pajajaran.
Keadaan guru sekarang tidak baik.
Tenaga dalamnya tidak bisa digunakan.
Di sini banyak musuh dan orang jahat.
aku masih di sini
aku masih di sini
aku masih di sini
aku masih di sini
aku masih di sini

Untuk menemukan ibunda.
Aku juga masih mencemaskan.
Keadaan Paman Aman dan Paman Amin.
Entah bagaimana nasib mereka sekarang.
Di mana mereka sekarang?
Guru jangan mencemaskan mereka.
Sekarang kita harus pergi dari sini.
Jangan menyembahku seperti itu.
Baik, Gusti Ratu.
Ampura, Gusti Ratu.
Tolong jangan katakan pada siapa pun.
Aku adalah Ratu Pajajaran.
Iya, Gusti Ratu.
Aku ingin menjalani kehidupan sebagai rakyat biasa di sini.
Jadi teh Gusti Ratu mau tinggal di sini?
Hampura, Gusti.
Untuk sementara waktu aku akan tinggal di sini.
Karena banyak hal yang harus aku pikirkan.
Banyak hal yang telah aku alami dan aku jalani.
Baik, Gusti Ratu.
Tapi bagaimana kalau ada orang yang bertanya tentang Gusti Ratu?
Katakan saja, aku adalah sepupumu.
Namaku Mayang Sunda.
Dan mulai sekarang, aku akan memanggilmu dengan sebutan Paman Lengser.
Baik, Gusti Ratu.
Kalau begitu, Gusti Ratu dipersilakan untuk beristirahat, Gusti Ratu.
Paman Lengser, ingat, aku adalah sepupumu.
Jadi panggillah aku dengan sebutan Nyai.
Baik, Gusti Ratu.
Baik, Nyai Mayang.
Kalau begitu silakan Gusti.
Silakan Nyai beristirahat dulu.
baik gusti ratu
Saya ada perlu dulu.
Saya permisi dulu, Nyai.
Jika ini adalah jalan kehidupan yang harus aku jalani.
Maka aku akan menjalaninya.
Jangan sampai aku menemukan jalan kembali untuk ke istana Pajajaran.
Sebelum aku menemukan hakikat kehidupan dan menebus semua kesalahanku.
Jika waktu bisa berputar, aku tidak akan melakukan kesalahan yang pernah aku perbuat.
Aku telah silau akan harta dan tahta.
Hingga tidak pernah memikirkan.
Buana pasti tidak akan menang. Aku harus
Membantunya.
Ah!
Rangga Buana, ayo kita pergi dari sini. Siliwangi.
Terlalu kuat untuk kita lawan.
Baik.
Lakukan perhitungan.
Dengan Siliwangi.
Kalau aku lebih kuat.
Baik, semuanya sudah pergi.
Aku pun harus segera pergi.
Dari sini. Kekuatan para.
Pemberontak ini tak bisa.
Aku remehkan. Pemimpinnya.
Adalah Rangga Buana. Lalu.
Ada orang-orang sakti di
Sekitarnya. Jagat.
Batara. Inikah arti dari
Awan hitam yang selama ini.
Muncul dalam semediku.
Aku harus kembali.
Pajajaran.
Aku harus menyiapkan.
Punggawa untuk menghadapi pemberontakan ini.

Aku
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku
Aku.
Aku
Sampai jumpa lagi.